Komisi Pemilihan Umum tidak melakukan proses pendaftaran dan verifikasi partai politik di daerah otonom baru Papua.
Pelaksanaan proses verifikasi partai politik masih menggunakan peraturan yang lama, yakni Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2007.
Proses pendaftaran dan verifikasi Partai Politik Daerah Otonom Baru Papua dilaksanakan berdasarkan Peraturan Pemerintah Pengganti Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2000.
KPU tidak melaksanakan proses itu karena Perpu baru diterbitkan maksud kami setelah berakhirnya proses pendaftaran partai politik peserta pemilu 2024.
Proses pendaftaran partai politik dilakukan sejak tanggal 1 sampai 14 Agustus 2022, sedangkan Perpu nomor 1 tahun 2022 diterbitkan pada 12 Desember 2022.
Oleh sebab itu, KPU masih merujuk pada Undang-Undang Nomor 7 Tahun
2017. Dalam Perpu ada ketentuan tentang bagaimana status provinsi-provinsi baru.
Perpu tersebut ditekankan atau diatur bahwa untuk di daerah provinsi baru tidak dilakukan kegiatan verifikasi partai politik.
Karena apa? Kegiatan pendaftaran partai politik dilakukan sejak tanggal 1 sampai 14 Agustus 2020.
Itu masih berdasarkan Undang-Undang Nomor 7 2017. Nah, sementara kegiatan